Jam berapa sih tuh? Jam berapa sih, sayang? Ya. Sayang, mainannya Miss Kiki bawain yang ini. Ini udah Miss Kiki.
Bersih soalnya yang lain masih kotor, banyak debunya. Boleh? Boleh. Ya udah, Sini ya. Taruh situ aja. Makasih, Miss Kiki. Sama-sama, sayang. Ama mau.
Kan temenin aku ketemu sama Om Nino? Tentu dong. Sure, tentu dong. Oma pasti mau nemenin.
Kalau makanan saya nggak ada. Saya belum masak, jadi nggak ada makanan. Ini kenapa sih sial?
Banget nasib gue. Gimana, Pak? Jadi ini Pak Saman yang menemukan Elsa. Dia juga yang
Mencongkel pintu mobil.
Supaya mengeluarkan Elsa. Terus Elsa di mana? Simbanya saya bawa ke rumah biar istirahat, Mbak.
Soalnya keadaannya itu lemah banget. Saya nggak tega, Mbak. Bapak sama semuanya ini.
Nggak usah khawatir, saya di luar kok, biar nggak tertimbul fitnah. Pas saya lagi ngobrol sama

Kabur ke mana ya? Kita sudah kejar ke sawah, tapi mbaknya belum juga ketemu, Bu. Ya tapi Pak Saman.
Sama temennya udah lapor ke kepala desa sama pengurusnya. Jadi semua warga sekarang nyari Elsa.
Kalau anak pertamanya ini yang bikin semuanya jadi kelihatan jahat.
Cuma Andin yang kelihatan seputih kapas buat orang lain.
Pak, angkat aja, takutnya penting.
Tuh kan, kayak yang paling baik, paling peduli.
Speakerphone aja ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tadi barusan aku dapat telepon dari Elsa, Pak.
Elsa ngomong apa sama kamu? Dia kasih tahu nggak dia di mana?
Aduh, mana gak sempat lagi tanya Elsa di mana.
No, ini papa lagi sama warga di sini yang nyelamatin Elsa.
Tapi sekarang Elsa nggak ada.
Tadi belum sempat nanya di mana, Pak.
Tapi teleponnya tadi putus, Pak.
Aku kirim ke papa aja ya nomor yang tadi ditelepon sama Elsa.
Yaudah, kamu kirim nomornya ke saya ya.
No, no, kamu sih pakai ditutup segala tadi.
Kasian kan Elsa mungkin mau jelasin apa ke kamu.
Mudah-mudahan bisa cepat.
Apa? Teteh mau.
Nggak tahu. Tapi baju.
Baju aja. Apa? Gue.
Bentar ya Teh, saya ambilkan bajunya.
Nggak usah, gak apa-apa.
Tapi basah gitu.
Kalau saya minjem uang aja gimana?
Supaya saya bisa keluar dari desa ini.
Saya balik lagi ke sini.
Jadi nggak usah. Halo.
Berarti Elsa bukan.
Reva.
Hati aku hancur.
Kenapa gak ada yang peduli sama aku?
Jangankan orang lain.
Keluarga aku sendiri aja mungkin gak sadar kalau aku mengalami hal seperti ini.
Kayak suara papa.
Enggak.
Itu pasti bukan papa.
Emang siapa sih yang peduliin gue sekarang?
Bahkan gue mati pun juga gak ada yang peduli sama gue.
Ini papa, Nak.
Tolong keluarga pasien suruh masuk ya.
Alhamdulillah udah sadar, nak.
Aku belum mati kan?
Papa. Berarti aku belum mati kan?
Alhamdulillah kamu selamat, nak.
Papa mama di sini.
Kamu anak yang kuat.
Aku pikir udah.
Gak ada yang peduli sama aku.
Gak akan ada yang peduli.
Kalau aku mati.
Gak ada yang akan.
Akan kehilangan aku.

tempat di mana diselalu
Tempat di mana kamu ditolong sama warga di kampung.
Andin juga ikut nyariin.
Khawatir sekali.
Nino gak pedulin aku. Dia.
Bahkan aku mati pun.
Dia gak akan peduli sama.
Yang gak peduli sama aku selamanya, Ma.
Kamu gak usah peduli.
Sama orang yang tidak.
Gak usah mikirin dia lagi.
Kamu harus ingat.
Yang selalu ada untuk kamu.
Papa selalu di sini.
Ya sayang. Udah.
Gak usah mikir.
Langsung baik-baik aja ya.
Udah tenang aja, gak usah khawatir.
Buktinya masih bisa selamat dari kecelakaan.
Sempat kabur lagi. Allah tuh baik sama dia.
Padahal dia mah.
Kayak gak tahu aja.
Ya pokoknya sekarang kita bantu doa aja.
Mudah-mudahan semuanya lancar ya.
Ngapain sih masih pada di sini?
Padahal kan Elsa udah sadar.
Udah dirawat juga di rumah sakit.
Aku cuma bilang terima kasih banyak ya.
Kalian semua udah mau bantu saya untuk mencari adik saya.
Gak apa-apa kok, Ndin.
Kan apa pun yang kami lakukan itu buat kamu.
Ya, kalau kamu butuh sesuatu, pasti semua orang bergerak kan?
Sorry, sorry, bukan kayak gitu maksud aku.
Maksud aku tuh.
Ya, siapa pun yang butuh bantuan.
Pasti orang lain akan membantu.
Dan kebetulan sekarang yang butuh bantuan itu Andin.
Yang sahabat aku juga.

Bye.
Silakan, Ibu. Ya, nah.
Ya, perasaan udah lama juga ya.
Pak Nino nggak masuk Pondok Pelita.
Dulu nih, baru sampai depan gerbang aja ya.
Tapi ini malah disuruh masuk.
Gue juga perasaan gue jadi kagak enak, Im.
Ini kan perintahnya Bu Rosa.
Kita sebagai garda terdepan Pondok Pelita.
Nggak bisa bantah.
Udah, sekarang begini aja.
Kita berdoa aja.
Semoga nggak akan terjadi gonjang ganjing apa pun di sini.
Nanti Kiki panggilin ibu.
Gak apa, kita tunggu sini.
Seneng banget ya mau ketemu.
Beda rasanya sekarang mah.
Antara senang, takut.
Mudah mudahan aja nanti disambut baik sama Rena.
Mudah diterima dengan baik.
Baik, baik. Tambah cantik, tambah langsing ya.
Apa kabar hari ini?
Nino juga agak lumayan udah luka.
Rena di rumah?
Tapi Andin sudah kasih tahu kamu kan?
Kalau misalnya nanti.
Something happen kalau Rena.
Apa Rena mau ketemu dengan saya?
Elsa udah mulai membaik.
Cuman badannya masih lemah.
Elsa masih butuh waktu untuk pemulihannya.
Soalnya dia dehidrasi berat kan.
Tapi Elsa ada yang luka-luka nggak badannya?
Dan ada benturan sedikit, tapi nggak apa-apa.
Nggak ada yang perlu dikhawatirin.
Justru kalian yang udah susah payah ngebantu mama sama papa nyari Elsa.
Terima kasih ya.
Terima kasih ya semuanya.
Gak apa-apa, lebih baik kalian semua istirahat aja.
Biar om di sini yang jagain.
Aku gak mau ikut di sini aja jagain.
Pasti nyariin mamanya ke mana.
Udah pulang aja.
Juga kata dokter sebentar lagi bisa pulang.
Tante, kalau Elsa nanti udah pulang, aku boleh ya jenguk ke rumah?
Iya, boleh banget.
Tante senang Elsa punya teman positif seperti kamu.
Jadi tante gak ada khawatir sama sekali.
Ya, Sienna.
Om juga terima kasih sama kamu.
Kamu udah nemenin Elsa.
Apalagi besok kan Elsa.
Jalani proses persidangan perceraiannya dia.
Aku pasti akan selalu ada buat Elsa, Om, Tante.
Kita semua salut sama kamu, Nin.
Kamu bisa mengatasi semua ketakutan kamu.
Padahal aku udah berusaha mencuri spotlight di sini.
Tapi tetap aja Andi yang dapat pujian.
Jadi kira-kira apa Rena mau ketemu dengan saya?
Jadi ya saya tadi sempat ke kamar Rena.
Saya mau menanyakan apakah dia bersedia mau ketemu sama kamu.
Tapi sebelum saya menyampaikan hal itu, Rena sudah keburu cerita.
Dan moodnya sangat bagus sekali.
She's very happy. Dia cerita bahwa dia habis sholat.
Mendoakan papa Alnya.
Saya nggak tega untuk membuat moodnya jadi kurang enak lagi.
So, saya belum menanyakan itu.
Gini deh, gimana kalau misalnya saya coba ke kamar Rena lagi.
Untuk melihat whether or not dia ready dan moodnya oke untuk ketemu kamu.
Gak apa-apa ya.
Tolong ya, Ros.
Ya. Oke, tunggu sini dulu ya.
Oma mau bicara deh sama kamu.
Di depan ada Om Nino.
Dan Om Nino mau ketemu sama kamu.
Kamu gak ketemu sama Om Nino?
Mainannya bagus-bagus buat Rena. Mau gak?
Miss Kiki ada di dapur kali. Kenapa emangnya?
Mau ditemenin Miss Kiki ya?
Yaudah, Oma panggilin ya. Oma telepon dulu Miss Kiki.
Bentar ya. Miss Kiki lagi jalan. Jalan apa lari ya?
Duh, kamu lucu banget sih, cantik banget sih.
Siapa yang nyisirin rambut tadi?
Hei, kenapa saya? Ada yang bisa Miss Kiki bantu?
Dulu mainan yang aku minta buang sama Suster Siska kayaknya nggak dibuang deh. Masih ada di gudang.
Kakak Rena tahu dari mana kalau mainannya masih ada di gudang?
Kan aku yang suruh taruh di gudang.
Kiki boleh minta tolong buat ambilin mainan aku?
Buat apa, Rena?
Aku boleh nggak, Oma? Mainannya diambilin dulu sama Miss Kiki.
Ya boleh aja sih ya, Ki.
Ya, Bu, Kiki ambilin dulu.
Tadi di depan UGD seperti Sienna kelihatan gak benar-benar tulus deh. Meski begitu aku takut untuk sharing ini.
Bohong. Kalau muka lo kayak begini, itu pasti lagi mikirin sesuatu. Udah cerita aja ngapa sih? Jangan lama-lama dipendem, ntar busuk.
Oh ya, Nino udah sampai rumah belum ya?
Nggak tahu. Cuma ntar gue tanya Kiki kali ya. Eh, kan handphone gue lowbat.
Oh ya udahlah, bentar lagi juga sampai rumah.
Ya mudah-mudahan endingnya dengan lo mencoba komunikasiin antara Nino sama Rena berjalan dengan lancar.
Soalnya kan luka lu kan terlalu dalam tuh sama Nino. Tapi sekarang lu lagi nyoba buat ngelupain, buat maafin.
Tapi kalau dipikir-pikir, belakangan agak sering ya Sienna ngomong yang bikin aku merasa disindir. Tapi mungkin itu cuma perasaan aku aja kali ya.
Thank you. Udah dianterin lagi.
Ya, udah seharusnya lah.
Ya udah, aku langsung pulang kali ya. Aku nggak usah masuk dulu.
Ya, tadi kan kamu lihat sendiri aku ketiduran, terus sebelum itu juga aku kayak kecapean banget.
Jadi kayaknya aku butuh istirahat biar bisa kembali fresh, kerja lagi besok.
Ya, Randy juga kayaknya udah nunggu di apartemen.
Randy di apartemen kamu?
Iya, dia sekarang itu.
Numpang di apartemen aku.
Kok aku nggak tahu ya? Dari kapan dan sampai kapan dia di sana?
Udah berapa ya? Udah sekitar 2 atau 3 hari yang lalu lah. Dia di sana.
Ya soalnya kan apartemen dia tuh kebakaran. Terus mamanya udah ada yang tampung.
Nah, Randy tadinya mau tinggal di hotel, terus aku akhirnya nawarin untuk tinggal di apartemen.
Cuman kalau sampai kapan dia bakal tinggal di apartemen, aku masih belum tahu.
Ya mungkin sampai unitnya beres dulu lah.
Berarti kalau kalian satu tempat tinggal, nanti kalau Andin butuh bantuan, kalian bisa langsung bareng datangnya.
Ya kurang lebih begitu. Tunggu deh, ini perasaan aku aja atau...
Tiap kali kamu menyebut nama Andin, aku rasanya kayak ada penekanan ya. Waktu di rumah sakit juga gitu.
Aku boleh jujur gak sama kamu?
Ya boleh dong. Kita udah sepakat. Apa pun itu satu sama lain kita harus jujur.
Jadi sekarang kalau misalnya ada yang mengganjal di hati kamu, ada yang bikin kamu gak nyaman.
Nyaman, kamu gak apa-apa, utarain aja, ungkapin aja ke aku.
Jadi kamu nanya apa ada yang mengganjal dari aku soal Andin?
Karena dari omongan aku seperti ada.

karena dari omongan aku seperti ada
Kamu tuh salah, Beb.
Aku gak ada perasaan kesal, marah, atau cemburu sama sekali ke Andin.
Yang ada malah aku ngerasa bersimpati sama dia dengan semua hal yang udah terjadi sama dia.
Dan aku udah bilang kan sama kamu, aku mau rekomen psikolog untuk Andin.
Karena aku dapat referensi dari kakak.
Dan itu pun kalau Andin mau.
Ini kamu serius?
Baik-baik aja nih.
Kamu gak ada perasaan gak nyaman gitu?
Perasaan gak nyaman.
Gak ada sama sekali, babe.
Saudara kamu kan nantinya akan jadi saudaraku juga.
Kalau kamu tahu yang sejujurnya.
Aku tuh benci sama Andin, Sal.
Tapi aku gak akan korbankan hubungan kita hanya karena aku gak nyaman sama dia.
Aku tuh udah banyak belajar sama Elsa.
Aku gak mau aku kehilangan kamu.
Seperti Elsa kehilangan Nino.
Apa Rena gak mau ketemu?
Ya mungkin lagi ngebujuk.
Andin gimana? Udah ketemu Elsanya?
Ya, Elsa mungkin dalam keadaan shock aja sih sekarang.
Ya paling tidak Elsa udah ditemu.
Point.
Alhamdulillah kalau gitu. Kami minta maaf ya karena nggak ikut cari Elsa.
Karena kondisi Nino kan belum sembuh betul.
Udah ketemu sama Rena?
Belum, ini lagi nunggu.
Yaudah kalau gitu aku ke kamar Rena dulu ya sebentar.
Sayang, mainannya Miss Kiki bawain yang ini.
Ini udah Miss Kiki bersih soalnya yang lain masih kotor banyak debunya. Boleh?
Ya udah, taruh situ aja. Sini ya.
Kamu mau kan temenin aku ketemu sama Om Nino?
Sure, tentu dong.
Oma pasti mau nemenin.
Tapi terus, tapi ini dibawa buat apa?
Kamu belum jawab Oma loh. Jawab dulu pertanyaan Oma.
Aku mau ketemu sama Nino, Ma.
Terus ini mau dibawa semua?
Ngapain sayang kok dibawa semua?
Oma, Oma, mau gak temenin aku ketemu sama Om Nino?
Hai Rena. Halo Om.
Baik sengaja di.
Juga ada mainan. Ini.
Loh, ini boneka yang dulu itu kan?
Rena mau kita bikin kayak begini lagi?
Yang dulu Om Nino kasih.
Aku mau kembalikan.